Presiden Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Yusuf Kala beserta Ibu Mufidah Kala.
Menjenguk Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono di RSPAD Gatot Subroto pada Kamis pagi.
Iring-iringan mobil kepresidenan berhenti di depan gedung instalasi medical check-up tepat pukul 10 lewat 3 menit.
Di mana SBY dirawat sejak Rabu lalu.
Setelah menjenguk sekitar 15 menit, Presiden Jokowi mengatakan bahwa SBY sudah dalam kondisi yang cukup segar.
Sementara Wapres Yusuf Kala berkelakar, SBY dirawat lantaran terlalu banyak makan saat melakukan kunjungan di Pacitan dan Yogyakarta.
Selain juga karena kelelahan.
Dan beliau kita lihat juga sudah membaik, lebih sehat, dan kita berdoa bersama agar Pak SBY cepat diberikan kesembuhan.
Tadi beliau menyampaikan.